Simulasi bisnis di buku kalian ada contohnya di halaman 167. Nanti jawabannya langsung kirim ke email saya. Baik, Bu. Kalau gitu saya permisi dulu. Terima kasih semuanya. Gini. Bosan banget lagi. Kan ada buku resep dari Adi. Coba masak apa ya?
Masak apa ya yang enak?
Aku lihat bahan dulu deh, ada apa di kulkas.
Ah, Mbak Len.
Ini makanan buat aku ya?
Aku belum lapar, nanti aja deh ya.
Ini untuk anak buahnya Bapak.
Permisi, Mbak.
Anak buah papa.
Pak Berry kan lagi nganterin Reina ke sekolah.
Bosan juga gue di sini terus.

baik kita mulai
Ini makanan buat Bapak.
Jadi Bang Iqbal yang tinggal di sini.
Kok papa gak pernah cerita ke aku?
Pak, ini

Bintara Permadi.
Bisa dicek dulu.
Elsa sama Ricky. No, ini Ricky datang.
Ke Bandung nemuin Elsa.
Sebenarnya hubungan Elsa sama Ricky gimana sih, No?
Mereka ada hubungan apa?
Padahal di sana kamu udah janji.
Janji untuk gak temuin Ricky lagi.
Kamu sama sekali udah gak bisa dipercaya.
Selalu aja kamu bohong.
Aku sudah tidak punya rasa sama Elsa.
Tapi menyadari kalau aku masih saja dibohongi seperti ini.
Aku merasa terluka.
Bahkan merasa sangat dibodohi.
Kita bahas proposalnya nanti aja ya.
Pandangannya agak kabur lagi.
Mau saya bikin appointment sama dokter?
Saya duluan ya.
Pak Nino kenapa ya?
Mas Randy kok belum ada kabar ya dari tadi?
Gimana ya penyelidikannya? Aku
Jangan deh, gak usah.
Nanti aku ganggu lagi.
Pak Sam, ke depan kantor sekarang ya.
Kita pulang ke rumah, Pak.
Enggak, kita ke.
Di saat aku merasa sedih seperti ini.
Satu-satunya obat yang buat aku tenang.
Hanya dengan menatap Rena.
Om Irfan dan Jessy udah bohong sama aku.
Nginep di rumah Irfan lagi.
Sepertinya pelajaran hari ini harus berakhir.
Karena saya ada urusan keluarga.
Saya akan memberikan tugas.
Sama kalian semua.
Di buku kalian ada.
ada contohnya di halaman satu ratus enam puluh tujuh
Nanti jawabannya langsung kirim ke email saya.
kalau gitu saya permisi dulu
Terima kasih semuanya.
Pak, kita ke Kiddy House Preschool ya.
Siapa lagi yang bisa aku percaya?
Mendingan aku hubungin papa.
Aku tanya papa sekarang ada di mana.
apa yang kamu inginkan
Wabarakatuh. Ya, Andin.
Papa di mana?
apa yang kamu inginkan
yang ini gak muncul
yang ini tak ada
apa yang kamu memecahkan
Masalah kamu sama Al gimana? Udah beres?
Belum, Pak, belum beres.
Aku nelfon papa karena aku kangen.
Aku pengen ketemu.
Papa juga kangen sama kamu, sayang.
Kita ketemu besok ya.
Ya udah, Papa jaga kesehatannya baik-baik di sana.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Aku gak mau tambahin beban pikiran papa.
Ya Allah, gimana ini?
Hei Non Rena, udah selesai kelasnya?
Ya baik.
Tunggu di sini dulu ya, karena mamanya belum datang.
Ada perlu apa ya?
Kalian siapa? Saya mau ketemu dengan Rena.
Kami di sini ditugaskan untuk menjaga Nonrena.
Awal. Itu om baik. Gak apa-apa kok. Om baik gak jahat sama aku. Baik sini. Rena.
omai gak jahat sama aku

Ini aja. Sus Mirna.

Ovan.